Aku udah kenapa-napa toh, Bu? Kamu.
Tolong.
Woi, hei, tolong! Woi.
Anak saya itu Menik.
Terserah deh, Bu, mau Menik ataupun Dini.
Yang penting ibu ngerasakan punya anak perempuan.
Yang jauh karate terus.
Sekarang tinggal di Jakarta, kerjaannya hansip.
Mendingan ibu sekarang cepetan ke sini karena saya juga bingung.
Dini belum sadar.
Ya ndak mungkin toh.
Itu Dini siapa?
Nama anak saya itu Meni, bukan Dini.
Kamu salah sambung kali.
Coba dilihat dulu tuh nomornya.
Kalau gak ada lo, gue gak tau gue masih hidup apa enggak hari ini.
Udah hubungin orang tuanya?
Kayaknya aku pernah lihat wajah ini sebelumnya.
Kenapa sih, Bu?
Kok saya perhatiin ini sampai segitunya?
Emang niatnya jambret, pasti barang gue diambil.
Tapi ini enggak.
Gue curiga pasti ada yang gak beres.
Kecurigaan lo bener, bro.
Itu yakin gue.
Itu orang suruhannya Sarah.
Sarah tuh sakit hati sama lo.
Gara-gara cintanya lo tolak.
Cinta ditolak, bodyguard bertindak.
Jadi ini kerjaannya Sarah.
Ya siapa lagi sih?
Kurang ajar tuh cewek.
Aku kok yakin ya ini pasti dia.
Apa sih, Bu?
Maaf, anak temen ibu.
Yang ibu jodohkan sama Mas Rama.
Namanya bukannya Meni, Bu.
Iya sih, Bi. Tapi coba deh Bibi lihat nih.
Mirip banget kan wajahnya?
Mbak Dininya udah sadar, Bu.
Kamu sudah sadar, Din.
Kamu pingsan dari siang.
Nggak kenapa-napa toh, Bu?
jadi harusnya dia dikampung pada aku
kau tahu yang nanti ini
karna aku orang tua
aku pernah ingat
aku tak pernah ngelak perpetu
kenapa aku sudaheno
salah kesalah peke
Maaf, Ibu cari siapa?
Maaf Mbak, apa benar ini rumahnya Bu Darso?
Bener, tapi maaf, Ibu dari mana ya?
Saya orang tuanya Menik, Mbak.
Mertuanya Meni? Meni siapa, Bu?
Loh, Menik itu anak saya toh.
2 minggu yang lalu dia ke sini.
Maaf Bu, di sini nggak ada yang namanya Meni.
Maaf, Bu, ini ada yang nyari Meni.
Aduh, gimana kabare?
Apik, apik.
Mosok to? Ayo.
Lu itu sebenarnya kalau masalah sasaran.
Ntar aja deh gue ceritanya.
Yang penting gue tuh mau makasih banget sama lo.
Karena lo udah nyelamatin gue.
Gak apa-apa. Kan aku hansip.
Kamu.
Nggak? Jadi

kamu mau nggak

Mau gak jadi pacar gue?
Jadi pacar Mas Rama.
Sudah ketemu anakku kan?
Anakmu tuh yang mana sih?
Loh, bukannya dia sudah lama di sini toh?
Suka bantu-bantu jaga lingkungan gitu.
Anaknya jago berantem.
Jadi naluri mengamankan lingkungannya itu.
Semakin tinggi gitu loh.
Waktu itu ada yang datang ke sini.
Terus sekarang dia jadi hansip.
Di lingkungan ini.
Kata si Meni.
Dia suka bantu-bantu itu.
Menjaga lingkungan loh di sini.
Mending kita lihat anaknya.
Ke dalam aja ya.
Pacar Mas kan banyak.
Aku nggak mau kalau nanti diduain.
Ya enggak lah.
Kalau misalnya lo mau ya pacar gue cuma lo doang.
Jadi dia namanya Menik.
Nama kamu Menik kok bisa diganti Dini toh?
Rama, Rama, Rama.
Piye toh ini orang mana toh?
Mas, mas, mas, tunggu dulu, Mas.
Dengerin dulu penjelasan aku.
Aku mau jelasin.
Jadi nama sebenarnya lo Menik?
Terus ngapain aku ngaku Dini?
Aku sengaja nyamar.
Buat nyelidikin Mas Rama.
Karena orang tua kita kan ngejodohin kita.
Aku ndak mau nanti kalau.
Calon suamiku ndak sesuai harapan aku.
Kalau gue tau nama lu Menik.
baik gue jadiin lo beda dari hati gue
Di hati gue.
baik gue jadiin lo beda dari hati gue
Menyadari arti cinta, Ujang, alhamdulillah akhirnya mereka berjodoh. Iya ya, Jeng. ternyata ku tak bisa. Alhamdulillah.
Aku siap jadi istri yang siaga.
Kehilangan cinta itu. Siaga. Iya. Siap antar jaga. Hadapi segala cobaan, cinta kan beri kekuatan. Ada-ada aja sih Clara. Aduh.
Sampai jumpa.